Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kanza Tamarindora di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang Dora, ini dikatakan semakin menyempit.
Seperti apa kondisi TPU korban COVID-19 di Surabaya saat ini?
Iya, selamat siang Rizky. Benar sekali bahwa di Surabaya ini ada dua permakaman.
Atau tempat pemakaman umum yang disediakan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Khusus untuk pasien COVID-19.
Tepatnya ada di TPU Keputih dan TPU Baba Jerawat.
Sebenarnya kondisinya memang semakin hari semakin menyempit.
Karena tentunya setiap hari ini masih ada jenazah COVID-19.
Yang terus dimakamkan di kedua TPU ini.
Namun jumlah itu sebenarnya semakin menurun, Rizky.
Karena dibandingkan dengan Juni lalu hingga hari ini.
Ini ada tren penurunan jenazah pasien COVID-19.
Yang dimakamkan di dua TPU yang sudah disediakan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Nah, dikatakan oleh Aswin Agung,
Kepala UPTD Pemakaman Dinas Kebersihan dan Ruang Terbuka.
Hijau pemerintah Kota Surabaya.
Bahwa dari kedua tempat pemakaman umum yang sudah disediakan oleh pemerintah Kota Surabaya ini.
Masih ada 1/3 atau baru terisi 1/3 lubang makam.
Dari kuota yang telah disediakan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Nah, untuk mengetahui lebih detail
Bagaimana jumlah atau data dari ketersediaan lubang makam?
Yang ada di dua TPU ini saya sudah bersama dengan Aswin Agung.
Yang merupakan Kepala UPTD Pemakaman DKRTH Surabaya.
Pak Aswin, selamat siang.
selamat siang mbak
Aswin, Anda mengatakan bahwa ini sudah terisi 1/3, Pak.
Namun faktanya di website dari lawan COVID-19 ini jumlah konfirmasi meninggal.
Padahal masih meningkat.
Per hari ini ada 953 atau sudah meningkat 0,32%.
Kondisinya bagaimana untuk kapasitas di dua makam khusus untuk COVID-19, Pak?
Jadinya untuk data yang sudah dimakamkan.
Baik di TPU Keputih dan Babat Jerawat.
Sampai dengan 30 Agustus 2000.
Ya, untuk TPU Keputih sendiri.
Itu datanya sudah dimakamkan.
Baik muslim dan non muslim.
Sampai dengan 30 Agustus.
Dan untuk bapak jerawat.
Sampai dengan 30 Agustus.
Baik muslim dan non-muslim.
Kurang lebih 636 jenazah.
Dan kita juga ada krematorium.
Yang untuk mungkin umat Kristen atau Hindu, Buddha.
Itu kita juga sudah.
Mengkremasi 183 jenazah.
Jadinya untuk kuota sendiri.
Mungkin ini satu blok besar.
satu blok besar di tpu kepoteh

Itu mungkin kurang lebih.
Bisa menampung 1.400 jenazah.
Sampai dengan 30 Agustus kemarin.
Kita sudah jalan sepertiga.
Sudah sepertiga terisi untuk.
Jadinya kita di sini dari pemakaman itu.
Kita hanya melaksanakan.
Pemulasaran dari rumah sakit.
Kiriman jenazah dari rumah sakit.
Seperti apa protokol kesehatan.
Ya kita taruh di tempat blok khusus seperti ini.
Kalau pemakaman.
karena biasa ya kita taruh di tempat blok khusus
Kita taruh di tempat yang biasa seperti itu.
Jadi kita tidak tahu di sini.
Apakah meninggalnya karena positif COVID atau tidak.
Dari pemakaman kami tidak tahu.
Kami hanya menyediakan tempat pemakaman.
Mengikuti protokol dari rumah sakit.
Kemudian bagaimana dengan jumlah
Jenazah yang dikuburkan akibat COVID-19.
Pak Aswin, apakah terus mengalami peningkatan?
Atau cenderung menurun untuk bulan ini, Pak?
Mulai bulan Agustus ya, mulai bulan Agustus.
Sampai September ini untuk.
Pemakaman per hari.
Dan makan per hari itu.
Ada sedikit penurunan.
Jadinya kalau bulan Juni itu.
Kita satu hari di dua tempat tuh bisa sampai 30.
Sampai 35 satu hari itu.
Untuk Agustus sampai
September ini trennya menurun.
Antara 8 sampai 15.
Perharinya seperti itu.
Akhirnya bisa di bawah 10 juga.
Kadang juga ada sampai 5, 6 gitu juga pernah.
Jadinya nggak mesti rata rapi.
Rata-rata itu di bawah 10.
Kalau di rata-rata satu bulan pemakaman.
Di dua tempat itu untuk.
Mengalami penurunan kurang lebih di bawah 10.
Sudah di bawah 10.
Dan alhamdulillah ya mungkin ya kita harapkan juga.
Tren ini terus menurun.
Tapi warga juga tetap harus.
Mengikuti protokol kesehatan.
Karena memang apa ya istilahnya.
Penyakit ini itu mungkin ya.
Melalui udara itu ya, mungkin udara.
Di dunia ini sudah mulai.
Tercemar apa gimana gitu ya.
Tetap memakai masker, kalau kami jaga tetap memakai masker.
Dan selalu cuci tangan seperti itu.
Selanjutnya untuk jumlah dari petugas.
Penggali lubang makam.
Kemudian petugas lainnya apakah ada perubahan?
Meskipun ada jumlah penurunan.
Jenazah yang dikuburkan akibat COVID-19?
Petugas makam yang kita
Terjunkan untuk melawan COVID.
Shift pagi dan shift malam.
Jadi tetap kita lakukan.
Penerapan seperti itu karena.
Kita juga harus standby 24 jam juga.
Dan itu apa?
Istilahnya untuk pemakaman ini.
Baik di Keputih dan Babat Jerawat.
Karena memang prosedur yang COVID ini.
Juga tidak boleh dari 4 jam, 5 jam.
Harus segera dikuburkan seperti itu.
Dan kita terus apa?
Ada ya mungkin ada satu grup.
Sampai 6 orang untuk.
Untuk menggotong jenazah seperti itu.
Di tiap shift seperti itu.
Akhirnya 6 bawa peti.
Itu kan sudah cukup untuk.
Untuk penggaliannya kita dibantu pakai alat berat.
Untuk penggalian kita dibantu pakai alat berat.
Tinggal teman-teman yang bekerja.
Tinggal merapi-rapikan pinggir-pinggiran.
Supaya nggak ambrol-ambrol seperti itu.
Satu lagi Pak Aswin, ini meskipun ada
Tren penurunan, Pak ya.
Apakah pemerintah Kota Surabaya sudah mempunyai alternatif?
Jika nanti sewaktu-waktu ini akan ada peningkatan lagi.
Kemudian kapasitas dari dua makam ini penuh.
Untuk lokasi masih belum ada arahan.
Dari kami, sementara ya di dua tempat ini.
Di TPU Kote sama Babat Jerawat.
Untuk lokasi lain dari kami masih belum ada arahan.
Karena ya memang apa?
Pemakaman pemerintah kota yang apa?
Luas ya dikeputih sama Mbak Jerawat seperti itu.
Terima kasih Pak Aswin informasinya.
Iya Rizky, meskipun dikatakan.
Ada penurunan dari jumlah jenazah yang dimakamkan.
Akibat COVID-19 di dua tempat pemakaman umum.
Yang disediakan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Namun ini data dari lawan COVID-19.surabaya.go.id.
Saya melansir ini untuk jumlah konfirmasi meninggal.
per hari ini ada sembilan ratus lima puluh tiga
Kemudian juga untuk kasus konfirmasi COVID-19.
Per hari ini angkanya masih cukup tinggi.
yaitu di angka dua belas lima ratus lima puluh tiga
Nah, meskipun tadi dikatakan bahwa ada penurunan jumlah jenazah.
Kemudian masih tersedianya kuota atau kapasitas.
Dari lubang makam khusus untuk COVID-19 di Surabaya.
Namun harusnya masyarakat tidak abai ya.
Untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Karena jika Anda tidak melakukan atau tidak menerapkan protokol kesehatan,
Anda bisa saja bertemu dengan para petugas makam yang ada di sini.
Namun dengan kondisi yang berbeda, dengan kondisi terbujur kaku.
Baik, Kanza Tamarindora melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.